Bagaimana arahan dari Ketua BRTI dan juga yang kami laporkan kepada Pak Menteri bahwa minggu depan kami akan memanggil manajemen Telkomsel untuk kita duduk bersama mengetahui dan mengkaji.
Dan sekaligus juga sebagai fungsi pengawasan, kami sebagai BRTI akan menindaklanjutinya.